Ngejar mereka sendirian.
Ya kali dah cari mati apa gua.
Karena gue mau pulang aja makanya ketemu Mondi.
Mau gue udah dijemput Tristan juga si Haikal tetap aja gak cemburu.
Ya udah, berarti Haikal gak cinta sama lo.
Berarti bener kan?
Haikal tuh masih cinta sama Raya.
Gue tuh waktu itu sempet liat handphonenya Haikal.
Dia masih nyimpen foto-foto selfie Raya.
Ya udah, itu kan artinya.
Lo gak perlu lanjutin lagi hubungan lo sama si Haikal.
Ya udah berarti Haikal gak cinta sama lo.
Berarti juga Haikal itu.
Cindy, ya menurut gue ya lo biarin aja Tristan jemput lo.
Ya secara kan ini bisa untuk ngetes.
Kalau itu beneran cinta nggak sama lo.
Kalau Haikal cemburu ya bagus.
Artinya dia bener-bener cinta sama lo.
Terus kalau Haikal tetap nggak cemburu, gue mesti gimana?
Dia gak cemburu.
Ya lo bikin aja dia cemburu, Sin.
Ya lo coba kek apa aja biar dia tuh bener-bener cemburu.
Biar Haikal tuh bener-bener cinta sama lo.
Secara kan lo beneran cinta kan sama dia?
Tapi bener sih kata-katanya Megan itu bener.
Gue mesti bisa bikin Haikal cinta sama gue.
Enggak.
Will.
gak like banget sih
gak like banget nih wil

Padahal Kobar dan komplotannya udah kita kalahin.
Emang di tempatnya Kobar motor lo nggak ada cuci?
Ya, ini Babe cuma kasih saran aja nih.
Malingnya kan lo kenalin mukanya yang mana.
Tempatnya di nongkrong juga kan lo udah tahu.
Mendingan lo samperin lagi ke sono.
Tapi lu jangan berantem.
Lu tanya aja dia.
Kalau perlu lo paksa.
Tanya sama dia.
Kalau memang dijual, dijual ke siapa?
Saran Babe oke juga tuh ya.
Iya juga sih.
Mau banget lah.
Lu semua pada mau gak?
Mau ke tempatnya Kobar.
Mau, Duk, mau, mau.
Itu.
Temen-temen lo mau pada semuanya?
Yaudah, Be.
Kita coba dulu deh ke sana.
Ya, hati-hati tapi pada ya.
Kenapa sih kita apes mulu?
Waktu gue dan Rio masih gabung sama Chandra.
Kita masih kalah dari Boy.
Sekarang pun kita udah gabung sama Bang Kobar.
Kita masih kalah dari Boy.
Kayaknya kita harus cari guru baru deh.
Kita cari Bang Kobar.
Ntar aja deh gue nyusul.
Perut gue masih sakit.
siti disini namanya si gajah mongtak
Yaudah, kalau ada kabar dari Bang Kobar, kabarin gue.
Tadi gue lihat yang lain udah pada tepar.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
Mau ketemu Mondi gak taunya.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
Tapi lu tenang aja, Lex.
Sekarang dia udah berhasil.
Sekarang gue mau ke tempat Bang Kobar.
Mau ikut ke sana nggak?
Gak ikut dulu deh.
Badan gue masih sakit-sakit banget, men.
Tadi si Mondi ngajar gue kayak.
Beringas banget lo ngajar gue.
terus maik tuh gue
Lu pikir gue tolol?
Ketemu Devi jadi semangat lagi.
Gue telepon dulu dia di mana ya.
Kok isinya miss call semua?
Kan baru jam segini.
Devi emang udah selesai ya?
Gue tahu suara tuh motor.
Kamu kok malah marahin Pak Amir sih?
Bukannya makasih udah nganterin aku, tau gak?
Sayang, aku baru aja mau jemput kamu.
Telepon aku juga gak diangkat-angkat sama kamu.
Aku tadi lagi naik motor.
Kamu kan tahu sendiri ini motor kan suaranya kenceng.
Alasan aja terus.
Pak Amir, tadi ada surprise apa buat saya?
Bukan diperuntukkan hanya Bu Devi.
Tapi juga untuk masa.
Sesuatu surprise yang bikin.
yaudah terus dulu mau ngasih apaan
Kado pernikahan lah.
Kan gue nikah aja belum.
Ini melebihi dari segalanya, Mas Chandra.
Amplop apaan isinya?
Udah Pak Amir cepetan.
Dari tadi pentang penting, pentang penting.
Mudah-mudahan hari ini akan menjadi hari bersejarah.
Untuk kita semua yang hadir di sini.
Dan menjadi sesuatu yang membuat kita juga senang.
Ja, cepetan Jat, ini panas.
Ampun.

Aku dapat beasiswa, sayang, ini cita-cita aku dari kecil.
Kan aku dapet beasiswa ya ke luar negeri. Ya ampun.
Seneng banget. Akhirnya aku.
Bu Devi, selamat ya.
Makasih ya Pak Amir ya.
Kasih sama dia.
Emang dia ngasih beasiswa?
Kok kamu bukan ikut seneng sih?
Aku dapat beasiswa ke Inggris, tau gak sih?
Aduh, Jat, gue gak tau lagi, Jat, ini udah panas.
Lo kenapa sih bikin hidup gue tambah beban terus sih?
Bikin hidup gue kacau tuh gak?
Lu bikin jalan hidup gue kayak.
kita peningin kita